Dan kita awali Go Mudik Update dengan untuk melihat kondisi lalu lintas terkini dari CCTV milik Kementerian Perhubungan.
Pertama kita lihat iya, di jalur Pantuan ke sana Indramayu dan juga ke situ Cikampek bisa kita lihat masih lebih lengang dari biasanya ya.
Dan sekarang kita lihat di daerah Cileunyi juga dari arah untuk ke tol Cileunyi ini juga agak sedikit lebih lengang.
Namun sepertinya di belakang ini bisa kita lihat kemacetan sudah mulai terjadi ya.
Dan sekarang kita bisa langsung ke live dengan Sabila Detsu.
Sabila, bisa Anda berikan kita informasi mengenai kondisi di pintu tol Cikarang Utama pagi ini?
Ya, selamat pagi Amelia. Hari ini 3 hari menjelang Lebaran, arus kendaraan
Dari arah Jakarta menuju Cikampek melewati gerbang tol Cikarang Utama pagi ini terpantau lancar, tidak ada antrian kendaraan yang panjang begitu.
Walaupun memang tadi malam sempat terjadi kepadatan di kilometer atau di rest area kilometer 19.
Kemudian juga ada kepadatan di rest area kilometer 30.
Namun antrian atau kepadatan ini tidak berlangsung dalam waktu yang cukup lama.
Sudah berhasil diurai oleh pihak Jasa Marga.
Dan juga pada
Hari ini Amelia, Kementerian Perhubungan juga sudah melarang kendaraan berat untuk melintas.
Dan pagi ini saya juga tidak melihat adanya kendaraan berat yang melintas di ruas tol Jakarta Cikampek ini.
Kalau kemarin memang masih ada.
Karena memang kemarin hanya dihimbau untuk tidak melintas.
Hari ini adalah pelarangan.
Dan juga Kementerian Perhubungan mengungkapkan, Amelia, bahwa puncak arus mudik akan terjadi dua kali setelah kemarin.
sembilan dan sepuluh juni dua ribu delapan belas
Diprediksi akan terjadi lagi besok tanggal 13 dan juga 14 Juni 2022.
Karena memang sejumlah karyawan swasta ini baru memulai masa libur atau masa cuti bersama begitu.
Dan dari data yang saya himpun dari Jasa Marga sejak H-8 hingga H-5 memang ini ada sebanyak 361 ribu lebih kendaraan yang sudah melewati gerbang tol Cikarang Utama.
Persennya adalah kendaraan yang memang menuju jalur utara.
Sisanya adalah kendaraan yang menuju jalur selatan.
Dan diprediksi hari ini ada 93.000 lebih kendaraan yang akan melewati gerbang tol Cikarang Utama ini.
Dan jumlah ini memang diprediksi akan terus meningkat hingga H-1 nanti.
Lalu apakah larangan kendaraan bermuatan berat untuk memasuki tol ini dipatuhi oleh pengemudi?
Lalu apa sanksi atau tindakan untuk yang tidak mematuhi peraturan ini?
Imbauan dan pelarangannya baru akan diterapkan pada mulai hari ini sejak H-3 hingga H-1 Lebaran nanti, Amelia. Dan hingga saat ini pagi ini saya tidak melihat ada kendaraan berat yang melintasi ruas jalan tol ini. Jadi memang nampaknya larangan ini sudah dipatuhi begitu.
Winda Desu, terima kasih atas laporannya. Selamat bertugas kembali.
Dan demikian Gomudik Update ini, sampai jumpa 1 jam mendatang.